Coba Bapak pikir, apakah pantas anak saya memilih anak musuh saya untuk jadi istrinya?
Kemarin sore, ketika saya berkunjung ke rumah Pak Ibrahim, dia menganggap Ikang anak Bapak sebagai anak kandungnya sendiri.
Permusuhan ini berjalan sepihak.
Mana mungkin saya percayakan anak saya Nuni satu-satunya menikah dengan Ikang.
Kalau saya masih menaruh dendam kepada bapaknya.
Urusan yang lalu sudah lama saya kubur, Pak Pur.
Dan tidak satu pun di antara kami yang memperoleh jabatan itu.
Wajib diketahui Pak Mukhtar.
Saya rasa Bapak tidak usah turut campur urusan keluarga saya.
Meskipun Bapak orang pintar, saya orang desa yang tidak sekolah tinggi.
Kedatangan saya kemari, janganlah dianggap sebagai ikut campur dalam urusan keluarga Pak Mukhtar. Tapi sikap kepedulian saya terhadap sesama Muslim. Itu saja.
Biarkan saya selesaikan persoalan saya sendiri, Pak.
Saya cuma mengamalkan sabda Rasulullah.
Tidak sempurna iman.
Sebelum dia menginginkan.
Bagi saudaranya sendiri.
Apa yang dia inginkan.
Untuk dirinya sendiri.
Memilih anak musuh saya.
Untuk jadi istrinya?
Ketika saya berkunjung.
Ke rumah Pak Ibrahim.
Sebagai anak kandungnya sendiri.
Sebagai anak musuh Bapak.
Sebentar.
Keadaannya tambah gawat, Pak.
Tadi dia muntah darah.
Pak Dokter Hasan membawanya dengan ambulans.
Katanya levernya pecah.
Dia selalu sebut-sebut.
Saya tidak tega, Pak.
Dia mau ketemu anaknya.
Tidak seorang pun yang dapat menolong Bapak.
Kecuali sikap Bapak sendiri.
Demi istri saya.
Rukunkan kami kembali.
Setelah kemarin Bapak mengecam kedatangan saya.
Kepedulian saya akan urusan keluarga Bapak.
Tapi sekarang Bapak datang dengan sukarela.
Mengundang saya untuk ikut terlibat.
Saya salah.
saya salah pak
saya salah pak
Kesalahan yang kelihatannya sudah membuahkan musibah.
Setan sudah menyesatkan saya.
Selama 20 tahun.
Akhirnya.
Kau izinkan aku memeluk cucuku.
Bertemu kembali dengan anak dan menantuku.
Dari hati suamiku.
Yang memelihara dendamnya.
Tidak kau izinkan aku melihat matahari esok.
Aku tidak.
Kalimu ya Allah.
Kau hadirkan.
Matahari kecil.
Yang lebih
La.
aku tidak pernah melihatmu
aku tidak pernah menerima
aku juga tradisi
aku sangat penat
aku jadi percaya
saya adalah penguasa
yang menjaga tujuan
Bu.
Musuh Allah yang terbesar.
Mereka yang mengaku Islam.
Tapi melakukan tindakan-tindakan yang tidak islami.
Iri hati dan dendam.
Menghapuskan segala perbuatan baik kita.
Seperti api membakar kayu.
Sudah terlalu lama.
Padahal tidak seorang pun di antara kita yang mendapatkan jabatan itu.

tidak ada yang bisa mengatakan

tidak ada yang bisa mengatakan

tidak ada yang bisa mengatakan

tidak ada yang bisa mengatakan

Sampai jumpa.